Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana menaikkan tarif parkir per Januari 2019.
Meski besaran kenaikan masih dalam proses pengkajian,
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta sempat membeberkan rencana kenaikan tarif menjadi Rp50.000 per jam.
Lantas seperti apa tanggapan warga tentang rencana kenaikan tarif hingga mencapai 50.000 per jam?
Berikut informasinya untuk Anda.
Demi mengurangi kemacetan akibat banyaknya warga yang menggunakan kendaraan pribadi.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana menaikkan tarif parkir per Januari 2019.
Tak tanggung-tanggung, tarif yang akan diberlakukan Rp50.000 per jam.
Meski rencana kenaikan tarif parkir ini masih dalam kajian, sejumlah warga bereaksi.
Kalau dari saya pribadi sih saya setuju.
Karena menurut saya ya dengan kenaikan tarif parkir ini bisa mengurangi kemacetan.
Saya tidak setuju karena apa?
Karena banyak masyarakat ini yang banyak yang susah dan juga banyak yang sedih.
Karena apa? Karena parkir 50.000 itu tidak menjamin.
Karena apa? Kebanyakan yang susah karena kita pikirkan orang yang begitu.
Walaupun banyak orang banyak uang, itu kan wajar.
Kalau menurut aku nggak setuju sih, soalnya kan di Indonesia itu tidak semuanya.
Itu yang kelas dari menengah ke atas.
Jadi untuk 50.000 per jam kalau menurut aku nggak kurang setuju sih kalau aku.
Enggak, kemahalan kayaknya ya, Mas.
Karena apa ya, saya sebagai pengguna parkir tiap harinya.
Mau di mall, mau di mana gitu. Untuk tarif segitu menurut saya kemahalan.

Orang-orang kan juga bisa memanfaatkan public.
Transportasi yang ada gitu.
Ya, kemungkinan bisa.
Karena lebih baik tidak menggunakan mobil atau motor yang pribadi.
Lebih baik menaik angkot.
Bisa jadi, tapi menurut aku untuk kapasitas penduduk Indonesia sendiri.
Untuk transportasi umumnya menurut aku lebih diperbanyak lagi aja gitu.
Mungkin kalau transportasinya memenuhi, fasilitasnya ada, mungkin akan beralih kali ya.
Pemprov DKI akan mengkaji kemampuan dan kesediaan.
Membayar masyarakat tentunya dengan konsekuensi.
Penyiapan infrastruktur di balik kebijakan itu.
Roni Satria, Jakarta.